Mengantisipasi merebaknya virus corona yang saat ini mewabah di Wuhan, Tiongkok.
Dan mulai menyebar ke beberapa negara, sejumlah rumah sakit di tanah air terus melakukan persiapan.
RSUD Sultan Iskandar Muda, Nagan Raya, Aceh misalnya,
Sudah menyiapkan ruang isolasi khusus untuk menangani pasien yang terjangkit virus corona.
Tim khusus pun telah matang dipersiapkan.
Bukan hanya petugas medis, jalur untuk menangani pasien yang diduga terkena virus corona pun.
Telah disiapkan secara khusus.
Direktur RSUD Sultan Iskandar Muda, Nagan Raya, Doni Asrin mengatakan.
Pihak rumah sakit sudah siap mengantisipasi bila ditemukan pasien yang terjangkit virus corona.
Mulai alur penanganan hingga ruang isolasi khusus.
Sampai hari ini belum ada terdeteksi pasien corona karena hanya infeksi-infeksi biasa.
Karena infeksi corona itu banyak yang harus dilakukan proses-prosesnya pemeriksaan labnya.
Selain itu, pemerintah Kabupaten Nagan Raya memperketat jalur bandar udara.
Seperti Bandar Cut Nyak Dhien Nagan Raya Aceh.
Pemerintah akan menyiagakan sistem cleaning dan petugas medis bagi penumpang.
Apalagi selama ini banyak warga negara asing masuk melalui wilayah Nagan Raya.
Inilah kita hadir ke bandara ini hari karena kita ini kan ada perusahaan asing.
Yang sedang bekerja membuat PLTU.
Maka kita antisipasi supaya ini terdeteksi lah berapa jumlah masuk dan berapa jumlah keluar.
Hingga kini belum ditemukan pasien yang terdeteksi terkena virus corona di RSUD Nagan Raya Aceh.
Tetapi kewaspadaan terus ditingkatkan.
Supriyadi, Nagan Raya, Aceh.